Bahagia benar hidup emak.
Kalau setiap hari diperlakukan seperti ini.
Mimin bisa tiap hari ke sini.
Mak malu sama orang tuamu.
Belum jadi istri Encuy.
Bentar lagi teh bulan puasa.
Orang-orang pada pulang dari luar negeri.
Pada beli barang-barang baru.
Malu nanti kalau Lebaran main ke sini.
Kita teh gak punya apa-apa.
Masa Lebaran kita nginepnya di rumah ibu?
Kita akan beda sama mereka.
Kita mah dagang.
Mereka mah enggak, Neng.
Uang seperak bagi kita.
Itu tuh bisa dijadikan modal.
Neng mah pengennya beli kulkas dulu, Kang.
Biar kalau orang-orang ke sini.
Dikasih sirup dingin.
Masa dikasih air putih pas Lebaran?
Malu atuh, Kang.
Bisa buat nyimpen sayuran.
Sama bumbu masak.
Nanti teh lebih awet.
Iya, nanti akan beliin ya.
Tapi jangan yang gede-gede.
Yang kecil aja.
Nanti teh kalau malam-malam gerah.
Pintu kulkasnya bisa dibuka, Kang.
Nanti Akang beliin ya.
Akum udah datang.
Akang berangkat dulunya ke pasar.
Udah.
akang berangkat dulunya ke pasar
Ada titipan dari ibu.
Mudah-mudahan Tin suka ya.
kue surabi tin
Rabi, Tin.
Ibu khusus bikin ini buat Entin.
Ibu teh sayang banget sama.
Tin.
Sampaikan terima kasih sama ibu.
Iya.
Kamu duduk dulu.
Saya mau bikinin minuman dulu buat Kang Mul.
Nggak usah, Tin.
Kang Mul ke sini cuma sebentar.
Cuma menyampaikan ini saja dari ibu.
Sama ada.
Dari ibu penting.
Kita mau sampai kapan, Tin?
Ibu kepingin kita cepet-cepet nikah, Tin.
Saya belum tahu, Kang.
Saya masih butuh waktu.
Tapi.
Tin, ibu juga.
Nanya.
Entin butuh waktu berapa lama?
Sebenarnya yang nanya ibu.
Atau Kang Mul?
Kalau Mamang Entin belum bisa menjawabnya.
Nanti akan sampaikan sama ibu.
Kalau gitu.
Kamu pamit pulang ya, Tin ya.
nah ini ibu
Sok diemam ranginangna, Mak.
Ini teh ranginang spesial buat emak.
Beli di warung.
Sok, mangga.
Makasih, Kang Cuy.
Emak, emak, emak teh bager kacida. Cuy. Bahagia benar hidup emak kalau setiap hari diperlakukan seperti ini, dipijit.
Mimin manis teh sayang sama calon mertua. Makanya cuy teh semakin sayang sama Mimin. Masa? Iya. Sok, Mak. Tuang deui, Mak. Tos. Tos wareg, Mak.
Emak doakeun abdi ku emak. Abdi jeung manehna bisa hirup rumah tangga tur bahagia. Amin. Amin.
Ci. Ya. Kamu teh cantik sekali malam ini. Dari tadi jantung Aa teh berdebar terus. Ya bagus atuh.
Kalau masih berdebar. Yang bahaya teh kalau jantung Aa berhenti. Ya bukan begitu maksudnya tuh cantik.
Gelis. Jantung Aa teh debarnya lebih kencang, nggak seperti biasanya. Oh ya? Dan Aa baru sekarang merasakan ini.
Siti udah punya pacar belum?
Ate udah lama gak pacaran, makanya sekarang grogi.
Mau nggak jadi pacarnya Aa?
Mau? Mau? Beneran?
saatnya cinta beneran engg
sini sini duduk sini
Duduk sini sebentar.
Kamu teh ngapain malam-malam ke sini?
Aku nyuruh saya ngajak jalan-jalan Jeniper.
Kok ngajak jalan Jeniper malem malem?
Ya akum yang nyuruh, Ceng.